Terima kasih saudara Anda masih menyaksikan Kompas Malam, saudara.
Polrestabes Makassar menetapkan caleg DPR RI dari Partai Demokrat sebagai tersangka dalam kasus politik uang dengan barang bukti video yang viral.
Setelah videonya soal bagi-bagi uang saat masa kampanye ini viral di media sosial.
Polisi pun menetapkan caleg DPR RI Dapil 1 Partai Demokrat Sarifuddin Daeng Una atau Sadap sebagai tersangka kasus politik uang.
Sarifudin tertangkap kamera bagi-bagi uang di anjungan Pantai Losari, Makassar beberapa waktu lalu.
Sarifudin mengaku saat itu bagi-bagi uang untuk saweran kepada pengamen.
Meski sudah ditetapkan sebagai tersangka, polisi belum melakukan penahanan.
Banyak yang berkumpul, baik pedagang asongan apa semua langsung terbirit-birit lari melihat saya datang.
Ada di videonya juga yang lengkap.
Akhirnya saya bilang, wah kasihan kalau tidak ini. Jadi saya perintahkan anggota saya ambil duit yang ada di mobil.
Jadi laporannya kita ada laporan dari masyarakat, kemudian juga temuan Bawaslu sendiri.
Kemudian ada limpahan juga dari Bawaslu Provinsi dan juga ada limpahan dari Bawaslu Pusat.
Jadi ini ada 4 sebenarnya pelapor untuk perkara ini.
Jadi TKP-nya di Pantai Losari.
Barang buktinya, kemudian potongan video, kemudian juga ada BB uang.